Saya akan benci sekali sama dia. Saya membebaskan mereka pasti cuma
Karena nggak mau berhutang budi sama gadis itu.
Karena dia sudah menyumbangkan darahnya untuk saya.
Lalu siapa saya? Kenapa kamu bohongi saya seperti ini?
Mas, ayo saya jelaskan. Saya akan jelaskan semuanya.
Saya tidak mau dengar apa-apa.
Lagi dari kamu?
Leni, maksudnya apa sih? Hah?
Kenapa orang itu mengaku sebagai aku?
Kamu jangan banyak omong. Sekarang kamu tinggalkan rumah saya. Pergi.
Saya hanya mau ketemu Rizky.
Saya mau masuk ke dalam, biarkan saya ketemu dengan Rizky, oke?
Rizky gak bakalan mau ketemu dengan kamu.
Dan kamu jangan coba-coba berani-berani.
Masuk rumah saya.
Tidak mungkin. Saya ingin ketemu Rizky.
Rizky.
Keluar, keluar. Rizky.
Ayo.
menyuruh diamslab
Leni. Aku.
Aku cuma pengen.
Ketemu Rizky. Kamu nggak apa-apa. Pergi!
tidak ada kenapa kabar

saya besar ke atas
karena kamu kamu memang pembosia
Kamu dari rumahku.
Ayolah, Leni, aku hanya ingin ketemu Rizky. Sebentar saja.
Pergi, pergi kamu, pergi.
Rizky, ada apa, Bu?
baik bu cepat keluar
Baik, Bu.
Mas Wisnu, tolong pegangin Amira ya.
Saya mau buka pintunya dulu.
Aku aja yang buka pintu.
Bapak ini ada masalah apa ya sama Amira?
Rizky, sekali lagi makasih.
Kalau nggak mau ngerepotin.
Jangan buat masalah.
Jangan buat rusuh.
Siapa yang bikin rusuh?
Aku gak pernah bikin rusuh kok.
Orang tiba-tiba aja Mas Al datang ke aku.
Baru gitu aja naik darah.
Kalau gitu aku pamit ya.
Daripada ntar kita.
Sebelum saya dibawa kantor polisi,
Amira sempat cerita ke saya.
Bahwa dia ketemu dengan orang yang mirip sekali dengan ayahnya.
Di tempat kejadian sewaktu ayahnya kecelakaan.
Aku ketemu lagi sama papa kamu.
Dan semakin diperhatiin aku semakin yakin.
Kalau papa kamu tuh ayah aku.
Kalau aku sama ibu.
ya walaupun semakin yakin
aku akan berhati hati sama papa kamu

aku akan berhati hati sama papa kamu
Walaupun sebentar aja.
Jadi lokasi kecelakaannya bapak itu dan ayahnya Amira pun sama.
Nggak mungkin bisa kebetulan kayak gini.
Kecuali bapak itu emang ayahnya Amira.
Dan sekarang dia nggak mengenali Amira karena dia emang sedang hilang ingatan.
Jadi tolong ya, Nak Rizky.
Kapan saya dipertemukan sama ayah kamu?
Saya cuma memastikan aja.
Apakah itu suami saya atau bukan.
Tapi apa benar dia bapak kamu?
Gawat.
Kabur dari rumah.
Pokoknya cerita yang panjang.
Nanti Mama ceritakan.
Sekarang kamu bantu Mama cari dia ya.
Saya ada urusan mendadak.
Udah, Ibu, Ibu, udah, Bu.
Tapi kan dia harus jelasin dulu.
Dan ibu rasa.
Dia seperti menyembunyikan sesuatu tentang ayahnya.
Dan ayah kamu itu orang yang sama, Amira.
Ya, tapi nggak sekarang, Bu.
Ibu lihat kan Rizky tadi buru-buru banget.
Kayaknya masalahnya penting.
Biar Amira besok cari dia.
Terus Amira tanya sama dia langsung.
Bu, sekarang kita istirahat aja yuk.
Kenapa ya pikiran saya jadi kacau begini?
Sampai-sampai saya bebasin ibunya dan juga Wisnu.
Apa yang membuat saya berubah?
Tidak mungkin kalau saya melakukannya karena nggak tega sama Amira.
Saya akan benci sekali sama dia.
Saya membebaskan mereka pasti cuma karena nggak mau berhutang budi sama gadis itu.
Karena dia sudah menyumbangkan darahnya untuk saya.
bapak mau ada di sini
Kenapa Papa membebaskan ibunya dan pamannya Amira?
Mas Prabu yang bebasin Utari dan Mas Wisnu.
Jangan ngaco ah, Lena.
Mana mungkin saya melakukan hal itu.
Pak, udah deh, Pak.
Papa nggak perlu bohong sama kita berdua.
Jelas-jelas pengacara papa yang udah bilang sama aku dan mama.
Kalau papa yang udah urus pembebasan mereka.
Mas, apa benar Mas yang nyuruh membebaskan Mas Wisnu dan Utari?
Hal ini tidak usah diributkan ya.
Tapi tolong jelaskan, Pak.
Itu karena apa?
Kenapa Papa berubah pikiran?
Kenapa mereka dibebaskan?
Karena apa sih, Pak?
Pasti karena bujuk rayuan Aini.
Iya kan, Pak?
Kalau memangnya iya, memangnya kenapa?
Gak bisa begitu dong, Pak.
Aini membela Utari karena apa?
Karena Utari itu adalah ibunya Amira.
Dan Amira itu siapa?
Amira adalah anak laki-laki yang sangat dicintai oleh Aini.
Jadi Aini melakukan ini semua bukan untuk papa, tapi untuk laki-laki itu.
Kak Lena, ini nggak ada hubungannya, Kak.
Semua ini ada hubungannya.
Tutup mulut kamu, Malena.
Jangan pernah kamu bawa-bawa orang yang sudah mati ke dalam hal ini.
Saya mau bebasin ibunya Amira, Wisnu, siapa pun juga orang itu adalah urusan saya.
Bukan urusan kamu, kamu nggak usah ikut campur.
Papa benar-benar nggak adil.
Yang didengar hanya Aini.
Mama tidak didengar sedikit pun.
Papa gak adil.
Orang jahat itu harus masuk penjara, Pak.
Pernah saya meminta kamu untuk mengurusi hal ini.
Makanya jadi orang jangan suka mengurusi hal-hal yang tidak ada sangkut pautnya sama kamu.
Kebiasaan kamu seperti itu, tahu kamu?
Makasih ya.
Mas udah bebasin Mas Wisnu sama Utari.
Saya sudah bilang, hal ini tidak usah diungkit-ungkit lagi, Aini.
Ada satu hal yang mau aku bilang ke Mas.
Dulu memang aku mencintai Ihsan.
Tapi semenjak aku memilih Mas Prabu jadi suamiku.
Aku akan tetap memegang teguh pendirianku.
Aku bukan orang yang.